Untuk meraih simpati pemilihnya, Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang mengisyaratkan.
Pengusaha Erick Thohir yang tadi kita saksikan sebagai salah satu sosok yang dipertimbangkan.
Menjadi ketua tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Selain itu, Deddy Miswar yang merupakan kader Partai Demokrat.
Dipilih koalisi pendukung pasangan Jokowi Maruf sebagai salah satu juru bicara kampanye.
Ketua Umum Partai Hanura, Osman Sabta Odang menyatakan partainya tidak keberatan.
Jika pengusaha Erick Thohir dipilih sebagai ketua tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf.
Sosok Erick Thohir selama ini dinilai pekerja keras dan bisa masuk kalangan dunia usaha.
Namun ia menegaskan keputusan akhir soal ketua tim kampanye nasional.
Akan dipilih oleh Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Salah satu yang memang Erick Thohir kan sudah mempunyai prestasi yang begitu baik ya.
Dan saya kenal ini anak dari masih kecil dan memang pekerja.
Jadi ya sah-sah saja kalau ada banyak orang, saya juga setuju itu.
Koalisi pendukung pasangan Jokowi Ma'ruf Amin juga memilih Deddy Mizwar sebagai salah satu juru bicara kampanye.
Menanggapi hal itu, Partai Demokrat mengaku Deddy Mizwar tidak meminta izin untuk menjadi jubir Jokowi.
Sekjen Partai Demokrat Hinca Panjaitan mengisyaratkan akan memanggil Deddy Mizwar.
Untuk mengklarifikasi bahwa mantan Wagub Jabar tersebut menjadi jubir pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.

Harus ada praduga tak bersalah kan, panggil dulu dia, dengarkan dulu.
Karena itu di kita tahapannya itu kita serahkan ke Jawa Barat.
2 hari lagi nih, setelah itu nanti kita biar utuh.
Hinca juga menepis Partai Demokrat pecah dukungan dengan banyaknya kader yang membelot mendukung Jokowi Ma'ruf Amin.
Seperti Tuan Guru Bajang, Gubernur Papua Lukas NMB, dan mantan Wagub Jabar Deddy Mizwar.
Sementara Partai Gerindra mengaku tidak akan melakukan strategi yang sama dengan mengambil kader lawan.
Karena masih banyak tokoh potensial yang bisa bergabung jadi tim sukses dan jubir kampanye.
Kita akan menampung nanti orang yang datang, tentunya kita seleksi.
Tapi kalau kita kemudian dikatakan mencuri atau apalah namanya.
Mentransfer atau mengambil alih itu mungkin tidak akan kita lakukan.
Sufmi juga menyatakan tidak akan ikut campur dengan masalah yang terjadi di Partai Demokrat.
Dan menyerahkan sepenuhnya keputusan pada Partai Demokrat.
Menurutnya yang penting saat ini Partai Koalisi Prabowo terus bekerja dan menganggap hal seperti ini.
Adalah hal yang biasa.